Gak akan ada kata perpisahan antara gue sama lo.
Gue datang ke sini.
Cuma pengen bilang.
Perjuangkan cinta kamu kepada Andin.
Terima kasih banyak ya, Ma.
Terima kasih banyak.
Pasti bakal perjuangin Andin.
Aku akan perjuangin Andin.
Mama selalu doain kamu.
Cerai. Rupanya gara
Gara ini Mas Al jadi uring-uringan, ngamuk-ngamuk terus.
Enggak, Kiki harus bertindak.
Mereka nggak boleh pisah.
Alhamdulillah HP Andin udah nyala sekarang.
Syukurlah gue bisa tahu Andin di mana lagi.
Gue harus bicara sama Andin.
Bener kata mama.
Gue harus perjuangin Andin.
Beberapa.
Beberapa bulan yang lalu, aku meninggalkan Jakarta.
Sambil mengubur perasaanku pada Al.
Aku akan kembali mengubur perasaanku pada.
aku mau pergi ke jakarta

aku mau pergi ke jakarta
Kamu ngapain ke sini?
Alasan gue datang ke sini.
Kamu tahu dari mana aku di sini?
Akhirnya sampai juga.
Saya mau ketemu.
Nggak ada, Mas.
Katanya sih ke bandara, Mas.
Kan mau ke Amerika.
Mau ke Amerika?
Michi penerbangan kenapa gak bilang ke gue sih?
Penerbangan jam berapa ya kira-kira ya?
Katanya sih siang harus tiba di bandara, Mas.
Kalau gitu saya buru-buru.
Lo tuh kenapa sih?
Gue tuh berasa kayak gue gak ada artinya sama sekali di mata lo.
Buat apa juga aku izin sama kamu, enggak?
Lagian kan juga kamu pasti sibuk.
Perpisahan itu adalah kesedihan.
Aku masuk dulu ya.
Gue gak mau ngeliat lo sedih kayak begini lagi.
Lo bilang sedih karena perpisahan.
Gak akan ada kata perpisahan antara.
Gue sama lo. Gue datang ke sini cuman pengen.
Bilang gue cinta sama.

Denger ini.
Gue juga gak tau.
Gue ungkapin perasaan.
Ke lo.
Lama. Sangat sangat.
Kali. Dan sekarang.
Gue ada di
Hadapan.

Gue. Michi. Will you be mine?
Dan sekarang gue ada di hadapan lo.
Masih dengan nama dan perasaan yang sama.
Gak pernah berubah.
Dan sekarang gue cuma berharap lo gak nolak gue.
Kamu tahu nggak?
Penerbangan aku itu masih nanti malam.
Tapi aku sengaja datang ke airport lebih cepat.
Karena aku pengen ngerubah tiket aku.
Entah apa yang aku pikirin pas aku beli tiket.
Ternyata aku salah input tiket.
Aku beli di tanggal yang sama hari ini.
Tapi ternyata tiketnya buat tahun depan.
Tapi kayaknya sekarang.
Aku nggak perlu ngerubah tiket lagi.
Dan sekarang gue butuh jawaban lo.
Dari hati lo yang paling dalam.
Lo terima gue apa enggak?